Setelah masalah produk asuransi berbalut investasi unit link mengemuka di masyarakat, publik kembali dikejutkan dengan rumor pengurangan pegawai Asuransi Jasa Indonesia atau Jasindo beberapa waktu lalu.
Berita-berita negatif ini membuat kondisi industri asuransi di Indonesia dipertanyakan.
Berdasarkan data Otoritas Jasa Keuangan, penghimpunan premi asuransi jiwa di bulan September 2022 tercatat stabil dibanding bulan sebelumnya sebesar 14,6 triliun dan asuransi umum 9,1 triliun rupiah.
Sementara itu, permodalan di sektor IKMB tercatat terjaga dengan di mana industri asuransi jiwa dan asuransi umum mencatatkan RBC atau risk based capital.
Sebesar 467,25.
Bahkan Jasindo yang diterpa kabar pengurangan karyawan pada triwulan 3 2022 masih mampu mengucurkan dana 1,9 triliun rupiah untuk membayar berbagai klaim nasabah.
Jasindo mengakui ada pengurangan karyawan karena sedang melakukan program digitalisasi.
Semula mayoritas karyawan berada di back office atau administrasi, namun akan diubah sehingga mayoritas berada di sektor bisnis.
Dengan membalik komposisi karyawan ini, perusahaan asuransi plat merah ini bakal menggunakan kecerdasan buatan untuk mempercepat proses pendaftaran, penjualan, dan proses klaim asuransi kecelakaan diri dan asuransi perjalanan.
Evaluasi juga dilakukan di bidang lain termasuk harga.
Dan atas hal-hal itu kita juga harus melakukan.
Evaluasi baik itu dari segi ratingnya, pricingnya, pencadangannya, dan itu yang tadi saya sampaikan bagaimana kinerja particular product terhadap kontribusinya terhadap portofolio Jasindo.
Nah, produk-produk yang misalnya performance-nya itu tidak baik di tahun ini, kita mau melihatnya long term.
Bahwa jangan melakukan evaluasi sesaat, jangan short term, tapi kita harus lihat secara multi year.
Kondisi industri cukup baik juga diungkap oleh Irfan Raharjo, arbiter di Badan Arbitrase Nasional Indonesia BANI.
Menurut Irfan, penurunan hanya di asuransi jiwa karena agen dan pegawai asuransi harus menjalani pelatihan untuk memperdalam pengetahuan produk dalam memberikan layanan kepada nasabah, terutama melalui kanal digital.
Tahun ini sedikit menurun dibandingkan tahun lalu.
Tapi secara umum sudah kembali ke level sebelum.
Pandemi. Artinya pertumbuhannya sudah lebih baik selama pasca pandemi ini karena kita melihat ekonomi sudah pulih, termasuk asuransi juga mengalami pertumbuhan yang lebih baik.
Meskipun ada penurunan dibandingkan 2021, tapi pertumbuhannya sudah melebihi kondisi di 2020, artinya sudah kembali ke level sebelum pandemi.
Bisnis asuransi mengikuti industri perbankan yang sudah lebih dahulu melakukan transformasi digitalisasi.
Efeknya, sejumlah kantor-kantor cabang mulai ditutup dan terjadi pergantian sumber daya manusia.